Psikologis.
Berbeda. Dan di setiap
Proses mediasi kemudian memang.
Dalam kesepakatan ini.
Tidak memenuhi syarat.
Nusa Tenggara Timur.
Yaitu 30 Desember.